Ra, gue butuh nomornya Michelle, kirimin ke gue ya.
Nanti kalau nomornya dipakai aneh-aneh gimana?
Nanti gue yang disalahin lagi gara-gara ngasih nomor Michelle ke Riva.
Hah, gak bisa gue bayangin deh.
Belum balik juga.
Gak ada niatan buat.
Oh, jadi menurut lu ini kesalahan gue, iya?
Faktanya adalah lo gak tahu alasan gue kenapa mukulin dia kan?
Ya udah kasih tau coba alasannya apa.
Kenapa jadi diem?
Cuma gue kasih tau lo.
Karena gue juga gak peduli sih.
Udah 2:30.
Udah telat setengah jam.
Tas gue masih di sekolah, yuk temenin gue.
Hah? Ke sekolah?
Ya ke sekolah lah.
Yaudah lo duluan aja.
Gue bisa naik angkot.
Tas gue masih di sana, Rifki.
Gue mesti naik angkot.
Seorang laki-laki sejati itu harus bisa bertanggung jawab di setiap keadaannya.
Salah satunya dengan cara apa?
Dengan cara dia harus bisa melindungi dan menjaga seorang perempuan yang lagi bersamanya.
Gak meninggalkan dia sendirian.
Jadi kalau lu tadi pergi sama gue.
Berarti lu sekarang pulangnya juga harus sama gue.
Gue tuh mau bantuin lo supaya gak kepleset lagi kayak tadi, tau gak, Michelle?
Jadi manusia tuh harus bisa belajar.
Udah jatuh sekali.
Yang kedua jangan sampai dong.
Gue yang maksa juga.
Ya lo maksa kan dari tadi?
Gengsi banget sih, Bang.
Asal lo tau ya, gue gak pernah yang namanya maksa perempuan.
Aku nggak pernah.
Berarti lo yang maksa?
Gue yang maksa.
Yaudah gue gak jadi.
Ya udah, lo mau bareng gak?
Bentar dulu, gue belum naik.
Main ninggal aja sih.
Bilang gua lama, sendirinya lama.
Udah, pakai di jalan aja.
Cepat telepon Rara sudah.
Iya sabar, ini juga lagi ditelepon.
Aduh, mana sih si Rara gak diangkat-angkat?
Ya ampun, gak bisa dihubungi coba.
Aduh. Eh, eh, eh.
Pada ngapain sih di depan ruang guru?
Pasti mau cari bocoran soal ujian ya?
Itu mah lo kali yang hobinya nyari bocoran soal ujian.
Eh, kita ini baru habis minta nomornya Rara dari Bu Dia.
Tapi sekarang malah nomornya tidak bisa dihubungi.
Lah, itu kan nomor lamanya si Rara.
Kok lo tau?
Ale ini kayaknya ada bau-bau yang mencurigakan e.
Aduh, apaan sih?
Gini loh teman-teman ya.
Jadi gue sama Rara itu waktu itu sama-sama mau PO album terbarunya BTS.
Nah, kebetulan si Rara ini kenal sama reseller yang di Indonesia.
Beta ini masih ragu.
Ale jangan sampe ketahuan pacaran dengan Rara e.
Bukan seperti Ani dengan Budi.
Tapi ale lebih parah dari itu.
Nih ya, gue sama Rara itu cuma sebatas K-pop lovers doang.
Lagian nih ya, tipe gue tuh bukan kayak Rara.
Tipe gue itu kayak Lisa Blackpink.
Udah cantik, tinggi, pinter nyanyi, pinter ngedance.
Apaan sih lo malah jadi ngebahas tipe cewek coba.
kita tuh kesini mau nyaman panggungnya
Nyelamatin Rifki, tau gak sih tujuannya?
Yaudah mana sih?
Ntar nama Rara ketahuan udah berubah di HP gue.
Bentar ya, bentar.
Kayaknya gue lupa kasih save namanya dia deh.
Aduh, paling ribet sekali e.
Nah ini udah nih nomornya.
Hampir aja gue ke gap pacaran sama Rara.
Udah jam segini kok masih belum balik juga?
Ra, gue butuh nomornya Michelle, kirimin ke gue ya.
Gak gue kasih ah.
Nanti kalau nomornya dipakai aneh-aneh gimana?
Nanti gue yang disalahin lagi gara-gara ngasih nomor Michelle ke Riva.
Belum balik juga.
Gak ada niatan buat nelpon.
Udah gue WhatsApp sih, tapi belum dibales.
Ke mana sih si Michelle sama Rifki?
Udah jam segini belum balik juga.
Sekarang malah santai banget bawa motornya.
Aduh, bener-bener ya.
Tadi gue ngebut salah.
Sekarang gue bawa santai.
Kayak lagi di pantai, salah juga.
Emang ya kalau laki-laki tuh udah ketemu sama perempuan.
Perempuan selalu benar emang.
Bisa gak sih gak usah bawa gender?
Lo nya aja yang terlalu tenang jadi orang.
Semua dianggap enteng.
Termasuk masalah lo nih yang mau dilaporin ke polisi.
Santai banget kayaknya.
Emang lo gak takut apa?
Gue yakin gue pasti bisa nyelesain masalah ini.
Tanpa gue harus ngorbanin harga diri gue ke Aldino.
Gawat sudah ini.
Masa kita sudah pulang sekolah tapi Rifki ini.
Kalian sudah dapat informasi kah soal Rifki?
Gue aja sampai udah posting di IG story tetap aja belum ada yang nyaut.
Sama, gue juga.
Belum ada informasi.
Gue itu kesel banget ya sama Rifki.
Udah tau di sekolah tuh banyak masalah.
Bukannya selesain dulu masalahnya, malah bikin masalah baru coba.
Pusing tau gak sih gue mikirin dia.
Tarus rara bagaimana?
Boro-boro kasih kabar.
WhatsApp gue aja cuma dibaca doang, tau gak kayak koran.
Percuma, gak akan diangkat.
Ya Rara mah jam segini biasanya masih bimbel.
Ya paling abis itu baru dia bisa angkat telepon.
Eh, kok lu tahu semua jawaban si Rara?
Lo berdua pacaran ya?
Ih, apaan sih?

Ini.
Ko bilang sudah sama kita semua di sini ya.
Jangan-jangan kau ini ada hubungan spesial dengan Rara.
Ngapain berhenti?
Ya turun dulu.